Kita ke informasi selanjutnya, artis sinetron Riza Shahab ditangkap aparat Direktorat Narkotika Polda Metro Jaya.
Kedapatan menggunakan narkotika jenis sabu.
Riza Shahab ditangkap bersama lima rekannya di sebuah apartemen di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Sinetron Safa dan Marwah yang tayang di salah satu televisi swasta era 2000.
Menjadi salah satu sinetron yang diperankan Riza Sahab.
Dalam sinetron itu, Riza Shahab berperan sebagai seorang mahasiswa perantau yang saleh bernama Adil.
Tak hanya soleh, dalam sinetron itu Adil digambarkan sebagai sosok yang pintar, tampan hingga menjadi idola kampus.
Berbeda dengan cerita sinetron yang nyaris sempurna.
Kamis dini hari Riza Shahab ditangkap polisi bersama lima rekannya di sebuah apartemen di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Bersama Rizka Hijrah, Rastio Eko, Ahmad Reza, Santri, dan Edo.
Riza Shahab tertangkap saat baru
Saja menggunakan sabu-sabu.
Para tersangka diketahui telah mengkonsumsi sabu-sabu sejak 6 bulan lalu.
Polisi memang tak menemukan barang bukti sabu-sabu.
Namun hasil tes urin menyatakan keenamnya positif menggunakan metamfetamin.
Mereka akan menjalani pemeriksaan asesmen oleh tim dokter dari Badan Narkotika Nasional.
Untuk menentukan proses rehabilitasi atau tidak.
Korek api, kemudian ada bom yang dibuat dari botol Yakult itu, kemudian ada bekas pipet kosong.
Terbuat dari kaca itu.
Gram, harganya 800 ribu.
Jadi digunakan, sudah digunakan habis semua.
Riza Shahab menyatakan menyesal telah menggunakan narkoba.
Ia juga meminta maaf kepada keluarga dan masyarakat Indonesia.
Kini keenam tersangka menjalani asesmen di gedung Direktorat Narkotika. Roni.
Polda Metro Jaya.